Suasana hangat bersama keluarga menjelang Natal tidak dapat dirasakan oleh penghuni Rumah Sakit Darurat COVID-19 Wisma Atlet, Kemayoran, Jakarta Pusat tahun ini.
Meski demikian, para tenaga kesehatan dan sukarelawan tetap berusaha memeriahkan Natal di Wisma Atlet.
Doa bersama diadakan para tenaga kesehatan dan sukarelawan yang beragama Kristen dan Katolik untuk menyambut Natal.
Kepala Pengamanan K3 Wisma Atlet pun memastikan acara yang akan berlangsung menerapkan protokol kesehatan dengan ketat.
Natal dimeriahkan dengan memasang hiasan Natal seperti pohon Natal dan lampu-lampu di sudut Wisma Atlet.
Hiasan Natal yang dipasang oleh para tenaga kesehatan dan sukarelawan ini terbuat dari bahan sederhana seperti botol air mineral.
Kamar pasien pun dihias dengan lampu berwarna-warni.

Untuk hiasan-hiasan di sini sebenarnya bukti kalau kita itu walaupun jauh dari keluarga, jauh dari kerabat kita.
Kita masih punya semangat untuk merayakan hari Natal bersama-sama dengan seluruh relawan di sini yang beragama Kristen.
Jauh dari keluarga dan kerabat tidak membuat semangat dari tenaga kesehatan dan juga relawan-relawan yang ada di rumah.

Salah satu kegiatan yang dilakukan adalah dengan membuat hiasan-hiasan Natal seperti ini.
Diharapkan hiasan-hiasan Natal ini dapat menjaga semangat dari tenaga-tenaga kesehatan, relawan, dan juga pasien-pasien yang dirawat di rumah sakit darurat khusus COVID di Wisma Atlet Kemayoran ini.
Diego Basro, Nugraha Endrianto, Jakarta.